Lantas apa sesungguhnya latar belakang klub asal Bandung ini membeli salah satu pemain kelas dunia?
Michael Essien. Kita sudah terhubung dengan manajer Persib Bandung, sudah ada Bapak Umuh Muchtar di sana.
Pak Umuh, halo, selamat sore Pak.
Pak Umuh, bahwa Persib belakangan juga kita mendapatkan informasi tengah berburu beberapa pemain dunia.
Akhirnya Michael Essien yang terpilih. Mengapa memilih Essien masuk ke Persib, Pak?
Ya, kita juga pilih beberapa pemain ya, tapi ini yang lebih cepat masuk ya.
Dulu kan kita mengambil juga pemain-pemain yang lainnya ya.
Tapi ya Michael Essien ini yang lebih cepat, ya alhamdulillah mungkin ya ini jodohnya aja gitu ya dengan Essien ini.
Ada lagi mungkin jodoh-jodoh selanjutnya setelah Essien yang akan masuk ke Persib, Pak, pemain dunia lain?
Ya, tunggu saja kalau 31 nanti kalau ada regulasinya 31.
Nanti ya mudah-mudahan saja, berdoa saja, mudah-mudahan Persib ada lagi yang lebih bagus.
Ada bocoran Pak nama-nama siapa saja yang tengah dibidik oleh Persib?
Belum, belum, belum, belum, masih lama.
Oke, Pak, terkait Essien, berapa sesungguhnya nilai yang digelontorkan Persib untuk mendatangkan Essien ke Indonesia, Pak?
Ya, itulah semua orang udah bisa membaca, semua juga orang udah.
Udah tahu ya bagaimana gitu, gimana pasaran gitu kan.
Kita juga tidak bolehlah terus terang aja emang semuanya juga ini kan karena kita ngambil action ini ya terus terang.
Ini untuk memajukan dan kita membuktikan bahwa Persib mampu dan Persib bisa untuk membesarkan juga klubnya gitu kan.
Juga membawa untuk kebaikan untuk bangsa Indonesia, persepak bolaan di Indonesia begitu.
Ini kan booming, nama Indonesia ini ke mana-mana gitu ya. Yang tidak tahu itu apa Persib, apa Persib, sekarang jadi tahu kepada semua begitu.
Pak Umuh.
Pasti kocehnya cukup dalam untuk mendatangkan Essien. Tapi sebenarnya kan kita berbicara bagaimana dengan pendanaan ke depan, marketing klub sepak bola.
Apakah Anda yakin dengan menggelontorkan dana sebesar itu nanti keuangan dari klub Persib juga akan tetap sehat ke depan, Pak?
Saya optimis lah Persib ya, alhamdulillah dari awal pun juga tidak pernah ada yang lambat gaji, aturan semua kita ikuti gitu ya.
Boleh lihat, pajak pun juga kita ikutin, semuanya betul-betul kita profesional ya.
Semua aturan-aturan yang sudah ada tertera di situ kita ikuti.
Insya Allah, insya Allah. Ya, mudah-mudahan ini ya nanti para sponsor ya akan lebih cepat lagi masuk lah.
Atau sudah ada mungkin sponsorship baru setelah kedatangan Essien, Pak?
Berapa target finansial yang dibidik oleh Persib setelah mahal-mahal mendatangkan Essien yang pasti ke depannya harus kalau bisa berlipat-lipat.
Ada target tertentu sponsorship baru mungkin, Pak?
insya allah mudah mudahan kita jalan jalan ya pak
Kita juga harus bicara bicara dengan para sponsor. Ini juga ada ya beberapa sponsor.
Dan kita pun juga sudah jelas ya bahwa ini bantuan dari sponsor juga terima kasih sama para sponsor ini ya.
Terutama juga nih Pak Glenn juga ya, yang utamanya gitu kan, Pak Glenn Sugita.
Ini saya sangat bangga dengan semua. Alhamdulillah sekarang Persib bisa booming seperti ini ya.
Saya pun juga tadinya tidak mimpi gitu ya sampai ada kelas dunia dan akhirnya Persib ya.
Mana pun ya terus terang saja.
Ini yang mungkin ya Pak Glebu juga kita ya, ini terima kasih kepada Bobotoh juga ya.
Ini hadiah lah ini ya untuk kado ulang tahun yang ke-84 ya.
Karena ini Persib ini terus terang memang bukan untuk di Indonesia saja bobotohnya.
Seluruh negara ada, terus terang.
Saya tiap ke Eropa, ya kemarin pun juga ke Australia, terakhir ke Jepang.
Saya turun dari bandara disambut oleh.
Para bobotoh, bobotoh siap bandara gitu.
Nah inilah jadi saya juga hebat sekali lah seperti itulah Persib.
Jadi ini bentuknya terima kasih kepada Bobotoh juga lah. Begitu. Pak.
Saya juga ingin tahu bahwa informasi ke depan setiap klub sepak bola memang akan diminta untuk lebih mandiri.
Wacana juga muncul bahwa beberapa klub sepak bola Indonesia dengan keuangan finansial sehat.
Akan melantai di bursa melalui initial public offering.
Apakah Persib salah satunya?
Pak Umuh, apakah benar Persib akan melantai di Bursa Efek Indonesia?
Akan IPO kah dalam waktu dekat?
Insya Allah ya itu kita tujuan seperti itu.
Juga supaya membawa nama Indonesia, persepak bolaan Indonesia gitu kan ya.
Ini kan sudah nambah rating ya buat kita ya.
Nambah juga peningkatan Indonesia sekarang.
Insya Allah memang seperti itu rencananya semua.
Kapan Pak IPO rencananya tahun ini?
Ya, tahun ini kita akan mencoba.
Dan mudah-mudahan tahun depan atau setahun 2 tahun lagi kan kita pun juga.
Ini kan kita pun juga harus membangun lapangan.
Kita sudah siap, ini ada tanah 6 hektar sudah disiapkan dekat GBLA juga.
Ini pun juga kita harus bangun juga itu lapang ya.
Baik. Artinya tahun ini, tahun depan setengah mempersiapkan diri untuk langsung IPO di Bursa Efek Indonesia.
Dan mungkin menjadi klub sepak bola Indonesia pertama ya.
Kalau jadi nanti ke Bursa Efek Indonesia.
Insya Allah, insya Allah ya.
Kemarin pun juga.
Eson gitu kan, begitu datang dia mau lihat dulu lapang ya.
Begitu lihat lapangan, ini bukan cerita ini.
Memang saya bawa ke lapangan dulu sebelum bawa ke
Kantor karena mereka minta lihat lapangan, oh katanya lumayan.
Ini ada penontonnya, dia nanya, ini apa lapang.
Ini juga besar kata stadion, apa penontonnya penuh.
Saya bukan penuh, di dalam penuh, di luar pun juga sama penuh.
Saya bilang Baik, baik, begitu antusias menyambut kedatangannya.
Terima kasih Bapak Umuh Muchtar, manajer
Persib Bandung telah bergabung di CNN Indonesia Business sore hari ini.